Dukun itu sudah keterlaluan.
Aku nggak boleh melepaskannya.
Lihat saja, aku akan bikin perhitungan dengannya.
Saya udah berusaha cari ke mana-mana, Bu.
Tapi Krisna nggak ada.
Semuanya ini gara-gara kamu ya.
Anak saya yang cuma semata wayang.
Hidupnya jadi sengsara dan sekarang nggak tahu ke mana.
Jangan sembarangan dong.
Saya benar-benar gak bermaksud nyakitin Krisna, Bu.
Pokoknya saya nggak mau tahu.
Saya nggak mau tahu.
Kamu harus cari dia sampai ketemu.
Jangan harap sebelum ketemu kamu kembali.
Jahat banget sih perempuan tua itu.
Ibu itu orang tua suamiku.
Jadi kamu harus hormat sama dia.
Sama dia.
Heran deh, Kak Krisna kok bisa sih punya ibu kayak dia?
Kamu harus tolongin aku nemuin suami.
Aku takut suamiku dalam bahaya, Dinta.
Atau dia diculik orang lagi, Kak.
Ini perbuatannya Bardan lagi.
Karena dia nggak berhasil nangkep kita.
Dia balas dendam dengan cara dia menculik Kak Krisna.
Gimana kalau kita selidikin aja, Kak?
Kak, gak ada siapa-siapa, Kak.
Jadi ke mana dukun itu pergi?
Mungkin dia melarikan diri karena ketakutan sama penduduk desa, Kak.
Dia kan udah berkali-kali ketahuan memfitnah, kan?
Dinta, jangan-jangan dukun itu pergi sambil membawa suamiku.
Aduh, gimana ini Mita?
Aduh, tenang, Kak, tenang. Kita pasti bisa nemuin Kak Krisna.
Tapi sekarang mendingan kita istirahat dulu ya.
Kalintang, badan Kalintang tuh lemah banget. Nanti Kalintang sakit lagi.